Kabar Presiden Joko Widodo akan berkunjung ke Provinsi Lampung pada 3 Mei.
Sontak menarik perhatian warga Lampung dan media sosial.
Bagaimana tidak, provinsi di ujung selatan Pulau Sumatera ini.
Sempat menjadi perhatian publik.
Buntut kritik keras kondisi infrastrukturnya di media sosial.
Menanggapi hal tersebut, Gubernur Lampung dan Bupati Lampung Tengah.
Langsung memamerkan foto meninjau lokasi yang akan menjadi titik kunjungan Presiden Jokowi.
Dalam akun Instagram pemerintah Provinsi Lampung,
Gubernur Lampung Arinal Junaidi mengaku.
Rencana perbaikan jalan tertunda lantaran anggarannya dialihkan.
untuk penanganan COVID-19.
Sementara itu, Presiden Jokowi memilih menunda kunjungannya ke Lampung hari ini.
Melansir cnnindonesia.com, Deputi Bidang Protokol, Pers, dan Media Sekretariat Presiden,
Bey Mahmudin menyebut.
Rencana tersebut ditunda di lain hari, namun tidak dibatalkan.
Sebelumnya kabar Presiden akan berkunjung ke Lampung.
Disampaikan oleh Menteri PUPR Basuki Hadimuljono.
Basuki mengaku kedatangan Presiden ke sana.
Untuk meninjau jalan rusak yang viral di media sosial.